Pembalap asal Yunani dari tim Java Partizan, Charalampos Kastrantas, menjuarai etape ketiga Tour de Indonesia 2018 dari Probolinggo menuju Banyuwangi.
Hasil gemilang juga diraih pembalap senior Indonesia Projo Waseso yang mampu mengulangi prestasi di etape pembuka dengan kembali meraih podium kedua di etape ketiga.
Etape ketiga Tour de Indonesia adalah etape terjauh yang menempuh jarak 200 km dari Probolinggo menuju Banyuwangi.
Berbeda dengan dua etapa sebelumnya yang didominasi jalan mendatar, medan dan rute di etapa ketiga kali ini lebih berat dan menantang dengan adanya tambahan di tiga titik tanjakan.
Kondisi yang akan sedikit lebih menguntungkan bagi pembalap-pembalap sepeda yang bertipe climber.
Setelah menempuh perjalanan selama 4 jam 44 menit dan 6 detik, pembalap Yunani dari tim Java Partizan, Charalampos Kastrantas,
Akhirnya berhasil menjuarai etape ini.
Indonesia juga mencatat hasil yang memuaskan dengan menempatkan dua pembalapnya di podium.
Projo Waseso dari tim nasional Indonesia sukses meraih posisi kedua.
Sementara Muhammad Iman Arifin dari KFC Cycling Team ada di peringkat ketiga.
Prestasi yang diraih Projo di Tour de Indonesia tahun ini terbilang cukup luar biasa.
Hasil podium kedua di etape ketiga ini sekaligus mengulangi hasil yang dicapai pembalap senior berusia 30 tahun ini.
di etape pertama.
setelah sempat gagal masuk squad pelatnas asian games
Setelah sempat gagal masuk skuad pelatnas Asian Games, hasil yang diraih Projo di Tour de Indonesia diharapkan dapat membuka peluang membela Indonesia di ajang Asian Games 2018 mendatang.
Dalam Tour de Indonesia ini, Projo bisa membuktikan kalau dia masih
Menjadi salah satu sprinter terbaik di Indonesia.
Dan saya berharap di pengajuan terbaru atau promosi untuk atlet balap sepeda.
Projo bisa masuk di nomor track endurance.
Hari Minggu, Tour de Indonesia akan memasuki etapa terakhir.
Menempuh jarak 170,9 km dari Pelabuhan Gilimanuk menuju Denpasar, Bali.